Kasian Kenzo, aku tahu kalau dia kesakitan dan sedih karena nggak bisa jalan lagi.
Tapi mamanya nggak peduli sama dia.
Itu obat buat mama.
Hidup kamu.
Anak kecil itu siapa?
Kenapa anak itu panggil Syahnas semalam?
Dan laki-laki itu papa.
Mereka itu keluarga barunya Syahnas.
Selama ini Shanas nggak pernah cerita apa pun tentang keluarga barunya ke Kenzo.
Kamu jangan khawatir ya.
Mama masih ada satu perawatan lagi, sayang.
Kamu yang sabar.
Ya.
Nanti kita ketemu lagi ya, sayang.
Ini kan udah malam.
Setiap kalau Kenzo mau bobo.
Kenzo mimpi buruk terus.
Tapi Kenzo harus bobok sekarang.
Kan besok kita harus ke rumah sakit.
Gak mau, Ma.
Kenzo mau di rumah aja, Ma.
Nyebelin banget sih ini anak.
Aku harus terus merayu dan membujuk dia.
Supaya dia ngikutin keinginanku.
Kalau bukan karena aku butuh dia.
Aku gak akan mau ngeladinin anak manja ini.
Kalau kamu gak mau ke rumah sakit.
Berarti kamu mau mama meninggal.
gak mau ma
Enggak mau.
Kenzo harus ke rumah sakit besok.
Karena cuma Kenzo yang bisa menyelamatkan Mama.
Ini baru anak mama.
Kenzo gak akan biarin mama meninggal.
terus dia military
Kalau dia kesakitan.
Gak bisa jalan.
tapi masih bodoh
Itu obat buat mama.
Gara-gara aku sama mama, hidup kamu jadi menderita terus.
Udahlah, Kak.
Ini sudah menjadi tanggung jawabnya Afif.
Selama papa nggak ada, Afif otomatis menjadi kepala keluarga kan.
Kak, buruan kasih obatnya buat mama ya.
Afif, kamu udah pulang?
Sayang, ini tangan kamu kenapa?
Kamu melepuh kayak gitu, kok gak diobatin?
Kamu harus diobatin. Kalau didiamin itu makin perih.
Udah deh, kamu diem.
Enggak, eh Bella, Bella, Bella.
Iya. Kamu tuh gimana sih?
Lu tau luka kayak gitu kok didiemin?
Sayang, kamu tahu nggak ini nggak sakit?
Kan aku udah punya obatnya.
Kamu tuh ya udah kerja keras kayak gini sampai sakit demi keluarga, masih aja bikin aku ketawa.
Ya, kamu udah peduli banget sama keluarga.
Ya, aku akan terus bekerja keras.
Karena ini sudah menjadi tanggung jawab aku.
Dan sekarang aku udah menjadi kepala rumah tangga.
Kamu gak usah khawatir.
Kita harus hidup dengan berjuang.
Dan yang pastinya, semua tantangan itu pasti bisa kita lewati.
Kamu nih aku bikin aku shock deh. Apaan sih? Nih kamu diam.
Istirahat dulu kan mau lama-lama.

Afif tuh gak cocok hidup kayak gini.
Iya, aku tahu, Bella.
Afif bisa menanggung semuanya.
Dan kamu juga tahu kan?
Afif mencintai kamu dan Syifa.
Cintanya dia buat kalian berdua itu gak akan pernah bisa luntur.
Aku tahu, Kak.
Aku memang wanita yang beruntung.
Bisa mendapatkan cinta Afif.
Udah jangan nangis.
Mau ngapain ya lo di sini?
Kok mau ngapain sih?
Ya gue balik lagi lah ke sini.
Gue udah tahu kalau kalian berhasil ngusir keluarga bodoh itu.
Dan gue ke sini mau ngambil bagian gue.
Apa gue gak salah denger ya?
Selama ini gue juga punya andil sama kalian.
Jadi sewajarnya kalian berdua bagi.
Hasilnya buat gua.
Oke.
Radit, bagian lo itu akan berguna kalau Raina itu ada di sisi lo.
Tapi sekarang Raina kan gak ada di sisi lo, jadi bagian lo gak berguna.
Dan berhubung Raina nggak ada di sini, jadi walaupun lu suaminya dia, lu tetap nggak dapat bagian itu.
Lu berdua pasangan masih kompak aja ya.
Makin licik lu berdua ya.
Eh, kita berdua bukannya licik, tapi kita pinter.
Kalian pikir kalian berdua pintar? Lihat aja ntar.
Lo udah ngianatin gue.
Sayang, aku tahu banget siapa Radit.
Jadi sebaiknya kita tetap waspada sama dia.
Pokoknya kita jangan sampai kebobolan.
Karena kamu tahu kan, dia sama liciknya kayak gimana.
Yaudah yuk, sayang, yuk.
Syifa, kita jalan-jalan ya biar sehat, oke?